Dari Bromo, kita beralih ke wisata eksotis di Sumenep.
Ya, menikmati keindahan alam dari ketinggian kini menjadi salah satu pilihan sejumlah warga di Kabupaten Sumenep.
Untuk menghabiskan liburan panjang.
Di lokasi ini selain dapat melihat indahnya alam dan suasana sejuk perbukitan,
Kita juga bisa menikmati spot menantang dengan aneka permainan.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Libur panjang tahun baru banyak dimanfaatkan warga Sumenep.
Untuk mendatangi tempat wisata alam yang murah dan mudah dijangkau.
Salah satunya wisata alam Bukit Tinggi di Desa Daramesta, Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumenep.
Hanya dengan tiket masuk Rp5.000.
Pengunjung sudah bisa menikmati pemandangan alam yang indah dari sejumlah saung di atas bukit.
Di lokasi ini juga ada wahana yang sedang digandrungi anak muda.
Yaitu spot selfie berlatar belakang keindahan alam atau rumah pohon yang sangat indah.
Yang bisa dinikmati ya pemandangan alam yang begitu luas.
Bisa dilihat semua dari atas.
Artinya banyak tempat-tempat yang bisa dilihat dari sini.
Wana wisata ini sengaja didesain sangat alami.
Dengan memanfaatkan kekayaan alam sekitar.
Agar wisatawan nyaman saat menikmati.
Indahnya pemandangan kota Sumenep dari ketinggian.
Tak heran jika pengunjung yang datang juga berasal dari luar Sumenep.
Dari beberapa hari ini, hari libur yang baru saja kita jalani.
Pengunjung tidak hanya dari dalam kota.
Melainkan dari luar kota.
Jadi pihak pengelola menjamin atas kesafetian pengunjung yang datang ke wisata alam Bukit Tinggi di sini.
Selain menyaksikan keindahan Sumenep,
Tempat wisata ini juga menawarkan dua spot yang mampu memompa adrenalin.
Yaitu sepeda gantung dan flying fox.
Ahmad Rahman, Sumeneb.